Kita beralih ke informasi lainnya.
Pasar murah yang digelar BUMN di Jombang.
Diserbu ratusan ibu-ibu rumah tangga.
Mereka rela berdesakan dan saling dorong.
Demi mendapatkan sembako yang dijual murah.
Meski sudah diminta untuk mundur.
Ratusan warga yang didominasi ibu-ibu rumah tangga ini.
Tetap ngotot berdesakan demi mendapatkan paket sembako murah.
Bahkan seorang bayi yang terjepit terus menangis.
Sedangkan ibu-ibu yang lain saling dorong.
Untuk mendapatkan tempat yang nyaman.
Pasar murah yang digelar di areal pabrik gula Cukir Jombang ini.
Menjual kebutuhan sembako dengan separuh harga dari pasaran.
Seluruh komoditas yang disiapkan seperti beras, gula, minyak, telur dan bawang.
Semuanya rata-rata dijual Rp7.100 per kilogram.
rata rata itu beli
Gratis atau beli? Beli, Pak, cuma harganya lebih murah gitu.
Minyak goreng 7.100, terigu semuanya 7.100 per kilo.
Meski harus antri di tengah panas terik matahari.
Warga mengaku senang dengan adanya pasar murah.
Mereka berharap pasar murah terus diadakan.
Untuk membantu beban kebutuhan rumah tangga.